Hingga Senin siang, tim Satgas Penanganan COVID-19 Kabupaten Bekasi mencatat ada 369 karyawan terkonfirmasi COVID-19.
Dari jumlah tersebut 280 di antaranya warga Kabupaten Bekasi.
Sisanya warga Karawang dan Kota Bekasi.
Hingga kini Satgas masih melakukan tracing terhadap ribuan karyawan dan keluarga.
Klaster Epson merupakan satu dari 46 klaster industri di Kabupaten Bekasi dan merupakan klaster industri terbesar di Jawa Barat.
Dari 46 klaster tersebut, ada 800 karyawan yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Kasus ini adalah ketika di awal bulan September ada pertemuan di sana, di mana pada saat itu hadir narasumber dari luar. Tanpa gejala, kemungkinan besar mungkin pada saat itu ada sudah terkonfirmasi tapi kan tanpa gejala.
Narasumber ini interaksi.
Beberapa hari kemudian di sana ada beberapa orang yang bergejala.
Kemudian dilakukan rapid test.
Rapid test ternyata ada beberapa yang reaktif.
Dilakukan pemeriksaan swab.
Pada saat itu yang awal ternyata 6 yang terkonfirmasi positif.
Dan update beberapa jam yang lalu itu sudah 369 kasus positif.
Sementara itu, dua tempat karantina COVID-19 Kabupaten Bekasi.
Yakni Gedung Balai Pelatihan Kesehatan.
Dan Wisma Ki Hajar Dewantara Cikarang Utara.
Dinyatakan penuh setelah penularan COVID-19 klaster industri.
Mengalami peningkatan sejak 3 pekan terakhir.
Tempat tidur yang sudah disiapkan sudah tidak mampu menampung pasien COVID-19.
Pemerintah Kabupaten Bekasi kali ini melakukan peninjauan terhadap dua hotel di wilayah Jababeka.
Untuk disiapkan sebagai tempat karantina.
Gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kabupaten Bekasi saat ini.
Memprioritaskan pasien COVID-19 yang tempat tinggalnya tidak memungkinkan.
Untuk menjadi tempat isolasi mandiri.
Berdasarkan data Pusat Komunikasi dan Informasi Kabupaten Bekasi,
Pertanggal 21 September, total kasus positif COVID-19 berjumlah 1.900.
Sementara 263 di antaranya berstatus positif aktif dan 1.700 pasien dinyatakan sembuh.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.